Nah, berikutnya pemirsa, calon presiden petahana Joko Widodo serta calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno ikut angkat bicara.
Menanggapi kabar adanya 7 kontainer surat suara yang sudah tercoblos di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ya, mereka menolak penyebaran berita hoax dan sama-sama mendukung proses pengusutan kasus tersebut.
Presiden Joko Widodo angkat bicara menanggapi kabar adanya 7 kontainer surat suara yang sudah tercoblos di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Calon Presiden petahana Jokowi menegaskan kabar tersebut hanyalah hoax belaka.
Presiden mengajak semua pihak menjaga ketenangan menjelang Pilpres dengan tidak menyebar fitnah.
Ya itulah, ini kan hoax.
Kartu itu kan belum dicek.
Sudah muncul fitnah-fitnah seperti itu.
Mari kita hindari fitnah-fitnah seperti itu.
Ini sudah mendekati 3 bulan lagi, sudah masuk ke bulan Pilpres.
Ini semuanya menjaga ketenangan.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno mengklaim komitmennya sangat tinggi terhadap penolakan penyebaran berita hoax.
Sandiaga juga menginstruksikan tim Badan
Pemenangan Nasional untuk menindaklanjuti kebenaran dari berita tersebut.
Ya, sudah saya sampaikan bahwa semua yang berita yang belum terverifikasi, belum tervalidasi untuk hati-hati.
Pride tidak boleh mengamplifikasi berita-berita yang belum terverifikasi, belum tervalidasi.
Berita-berita yang masih kabar-kabar burung seperti itu layaknya tidak diamplifikasi.
Itu nanti akan menimbulkan semakin ketidakpercayaan masyarakat.
Tak hanya para paslon, kedua kubu tim sukses juga ikut berkomentar.
Juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Arya Mahendra Sinulingga meminta Susilo Bambang Yudhoyono mendisiplinkan kadernya.
Khususnya untuk menjaga nama baik partai dan kondisivitas menuju Pilpres 2019.
Pasalnya berita bohong atau hoax ini sempat dikomentari oleh politisi Demokrat Andi Arief melalui sebuah unggahan di akun media sosial.
Menanggapi pencatutan namanya, Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Tak mempermasalahkan andai dirinya dilaporkan ke polisi terkait cuitan 7 kontainer surat suara tercoblos.
Andi menegaskan jika cuitan yang kini telah dihapus itu justru diunggahnya dalam rangka untuk menjaga kondusivitas jelang pemilu.
Agar berlangsung jujur dan adil.
Andi menolak disebut menyebarkan hoax karena menurutnya dia dalam posisi meminta KPU untuk mengecek kebenaran kabar liar tersebut.